Halo semuanya, apa kabar? Semoga sehat terus. Kembali lagi di Chatroom CNN Indonesia TV.
Yang menyajikan informasi tidak hanya dari televisi namun juga platform sosial media.
Nah, chatroom CNN Indonesia TV ini akan hadir setiap hari Rabu dan juga Kamis di jam 2 siang.
Ini wajib banget ya ditonton untuk teman-teman semuanya.
Nah, hari ini live Instagramnya bersama saya Sarah Ariyanti, anchor dari CNN Indonesia.
Yang akan menemani Anda kurang lebih 30 menit ke depan.
Nah, kalau hari ini itu saya akan ngomongin tentang diet sehat.
Nah, ini kan pada saat PSBB kemarin dan juga saat ini teman-teman banyak yang bilang juga.
Kalau justru di rumah ini malah bikin badan tuh nggak ideal ya.
Terus pengen banget diet tapi bingung.
Mulai dari mana.
Nah, langsung aja nih, kita akan ngobrol dengan Dr. Sindiawati Pujiadi.
Mars SPGK, dan beliau adalah ahli gizi di beberapa rumah sakit top di Jakarta.
Ini nanti kalau misalnya untuk teman-teman yang punya pertanyaan seputar gizi.
Di bawah ada tanda kotak dan juga question.
Itu bisa ditanya di situ atau mungkin di kolom komen kalau nggak ketutupan ya.
Nah, ini sepertinya Dokter Cindy udah gabung.
Kita langsung aja invite beliau untuk bergabung bersama CNN Indonesia.
Halo dok, selamat.
Apa kabarnya nih dok? Sehat?
Ini suara saya kedengeran kan ya?
Kedengeran. Aku punya kedengeran juga kan?
Aman kok. Semoga ini koneksinya berlangsung baik seperti ini sampai nanti kita akhir live ya, Dok, ya.
Nah, dok, ini kita langsung aja nih, dok. Ini topiknya sangat menarik ya.
Karena banyak banget nih teman-teman aku sendiri yang pada curhat ngomong.
Kalau misalnya, aduh ini PSBB, ya ampun malah bikin gendutan ya di rumah gitu kan.
Jarang ada kegiatan seperti dulu gitu.
Mereka mengeluhkan tentang badan mereka yang nggak lagi ideal.
Nah sebenarnya dok, ini pertanyaan saya.
Badan ideal itu seperti apa sih, dok?
Jadi kalau kita mau yang gampang.
Kita lihat tinggi badan kita.
Jadi kalau tinggi.
Kamu berapa? 160.

Nah, kalau cewek maunya minus sih.
Kalau bisa 60 kurangi 6, 54.
Sebenarnya ada range-nya sih.
Kita bisa ukur juga dari berat badan bagi tinggi badan.
Dalam meter dikuadratkan.
Itu hasilnya berapa?
Jadi range-nya itu kalau bisa 18,5 sampai.
Kalau bisa jangan lebih dari 23.
Kalau nggak masuk over.
Itu yang paling ditakutin kan?
Kalau sekarang di rumah sakit.
Rumah sakit tempat saya praktek.
Saya praktek di Medisa dan Brawijaya Antasari.
Itu kita memakai yang namanya body composition.
Jadi di situ kita lihat komposisi tubuh kita.
Jadi belum tentu seseorang yang katanya gemuk.
Itu ternyata lemaknya lebih.
Kadang-kadang lemaknya oke juga.
Juga seseorang yang kalau dilihat dari berat badannya terlihat kurus banget.
Pas dilihat pakai timbangan body composition, lemaknya lebih.
Jadi sekarang yang harus diperhatikan adalah lemak badan.
Karena kalau lemak badan kita lebih, daya tahan tubuh kita akan lebih rendah.
Covid nggak kelihatan.
Sedangkan kalau lemak kita berlebihan, daya tahan tubuh kita rendah.
Sehingga penurunan berat badan yang benar itu bukan hanya berat.
Kalau berat turun dan yang turun lemak, itu paling benar.
Tapi kalau beratnya turun cepat gitu kan.
Orang suka bangga tuh.
Turun cepet banget nih, asik.
Tapi yang turunnya cuma otot dan air, itu nggak awet dan nggak bikin kita makin sehat.
Jadi jangan salah.
Apalagi COVID ada di luar.
Ini berarti yang dilihat bukan hanya dari nomor timbangan, tapi juga harus dilihat dari massa lemak yang turun gitu ya dok ya?
Jangan sampai kita gara-gara dietnya salah, otot kita yang turun.
Otot kita yang turun ya daya tahan tubuh kita akan lebih rendah.
Jadi kita nggak boleh berada dalam kondisi kurang gizi dalam tanda kutip.
Karena ototnya rendah.
Kalau misalnya diet yang salah.
Sebenarnya tuh diet yang bener tuh kayak gimana sih, Dok?
Nih pasti banyak yang nungguin nih.
Iya, soalnya banyak banget kan diet yang beredar.
Kalau saya sih lebih tetap karena dari penelitian itu.
Mengikuti diet ini, diet itu.
Ternyata end up-nya akhirnya itu akan kurang lebih sama dengan kita mengerjakan balance diet.
Jadi terserah kita mau ngerjain yang ribet atau yang balance.
Kalau yang bergizi itu nggak bikin kelaparan.
Rata-rata pasien saya begitu saya hitungkan meal plan-nya.
Ini banyak sekali loh, Dok, yang mesti dimakan.
Paling nggak kebutuhan normal kamu untuk protein segini.
Jangan didiskon.
Karena kalau di diskon ntar turunnya salah.
Jadi rasanya itu dikejar-kejar makanan untuk turun berat badannya.
Ya, jadi nggak sengsara sebenarnya dietnya dan lebih awet.
Apalagi yang terakhir-terakhir.
Ini saya lebih banyak juga ngikutin diet gen.
Pernah dengar nggak sih?
Oh, aku belum tahu tuh kalau diet gen tuh gimana tuh?
Ada lagi diet gen.
Jadi dietnya itu ngikutin hasil pemeriksaan nutrigenomik.
Sehingga diet kita yang paling cocok itu adalah diet kamu sendiri.
Apakah mesti tinggi protein atau rendah lemak atau tinggi lemak?
Kalorinya berapa banyak yang mesti diturunkan.
Gimana dengan karbohidratnya?
Gimana dengan olahraganya?
Semuanya itu udah dihitung dan diatur secara personalized.
Jadinya diet kita belum tentu sama dengan orang lain.
Suka kan kamu misalnya ngikutin dietnya temen.
Misalnya teman ngerjain diet tiger diet misalnya ya.
Nah, teman kamu turun banyak.
Lah, kok kamu enggak?
Malah mungkin makin naik.
Karena kan di protein itu ada kalorinya.
Dan ternyata bedanya di mana?
Bedanya di genetiknya.
Sehingga seseorang itu bisa turun dengan diet ini.
Orang lain turun dengan diet itu.
Perbedaan di genetiknya.
Makanya terakhir ini saya banyak menganalisis, mengatur diet pasien saya.
Mungkin udah lebih dari 1.000 pasien.
Itu berdasarkan hasil pemeriksaan genetik.
Dan itu menurut saya paling enak banget buat saya.
Karena saya nggak usah trial.
Jadi saya nggak trial dan error lagi.
Begitu tahu dietnya mesti apa,
Set, langsung kerjain diet itu.
Dan itu ya sampai tua patokannya adalah itu.
Cuman komposisinya kan ada range-nya.
Jadi kita ambil sini sampai sini.
Kita ambil apa yang rendah dulu.
Apa yang tengah atau nanti yang tinggi.
Semuanya disesuaikan dengan kondisi kesehatan kita.
Kalau diet yang lebih spesifik seperti itu.
Tentu membutuhkan bantuan dari dokter spesialis gizi klinik.
Nah, ini kan kadang kalau misalnya lagi di masa pandemi gitu kan.
Banyak orang yang menghindari untuk ketemu dokter.
Untuk rumah sakit gitu kan ya, Dok ya.
Kalau misalnya diet yang lebih simple gitu, dok.
Untuk teman-teman yang mungkin nggak terlalu sulit untuk dikerjakan.
Sebenarnya kan ada tuh banyak tuh.
Ada intermittent yang lagi heboh juga.
Karena saya juga sempat intermittent dan jatuhnya kayak puasa ya dok ya.
Cuman kalau di saya lumayan berpengaruh gitu.
secara umum diet kita itu mesti bergizi
Kita itu mesti bergizi lengkap dan seimbang.
Jadi kalau kita punya makanan.
Separohnya ini kalau bisa sebagian besar isinya sayur dan buah.
Terutama di sayur.
Karena itu akan bikin kita kenyang ya.
Terus di seperempat sininya.
Tapi proteinnya kita pilih yang rendah lemak.
Jadi misalnya ikan ikan.
Atau ayam dada buang kulit.
Daging yang khas dalam.
Gitu kan, rendah lemak.
Atau tahu tempe, boleh aja.
Karbohidratnya kita batasin.
Gak usah terlalu banyak.
Nah, yang paling penting kita mesti buang adalah gula.
Jadi segala macam yang mengandung gula.
Mau dari kue, mau dari minuman manis.
Atau segala macam yang mengandung lemak jenuh.
Jadi sekarang emang goreng-goreng.
Atau yang berminyak minyak.
Itu kita harus kurangin banget.
Nah, karbohidrat ya kita pilih yang kompleks.
Jadi yang penyerapannya pelan.
Sehingga kita kenyang lebih lama.
Tentu saja kalau misalnya kita belum ngerti.
Seberapa sih yang kita mesti kurangin?
Misalnya kita biasa makan porsinya segini.
Coba kurangin seperempatnya dulu.
Dari yang biasa kita makan.
Kalau udah sanggup, kurangin lagi.
Tapi aku nggak mau.
Kebutuhan proteinnya kurang.
Karena kita harus menjaga daya tahan tubuh kita.
Ada COVID di luar situ.
Daya tahan tubuh itu hal yang paling penting.
Jadi harus bergizi lengkap dan seimbang.
Jangan lupa olahraga.
Dok, nggak mau olahraga.
Dok, kan kalau keluar nanti gimana ya?
Nanti ketularan atau apa.
Keliling rumah aja bisa.
Yang lain yang perlu dikerjakan latihan otot.
Otot kita perlu berpengaruh banget ya.
Ini saya keluarin pengamatan saya.
Dari data nutrigenomik itu.
Ternyata sebagian, aku belum ngitung berapa persennya.
Itu sebagian besar juga.
Itu akan dapat benefit dari latihan otot.
Jadi kalau hanya jalan aja mungkin turunnya nggak maksimal.
Itu dikombinasi dengan latihan otot.
Cuma begini aja.
Atau kalau mau yang lebih nggak berasa olahraga, nyikat.
Nah, itu merupakan latihan otot.
Biar seimbang.
Itu merupakan latihan otot yang tentu saja.
Itu akan membantu penurunan berat badan kita.
Karena itu dari pengalaman saya.
Resultnya jadinya lebih bagus dan lebih tahan lama.
Kadang-kadang pada pasien yang secara genetik bagus untuk di latihan otot.
Dia kerjakan itu.
Sekali-sekali dia pengen rada makan enak.
Masih oke sih berat badannya.
Karena yang turun lemak.
Sehingga metabolisme dia akan dijaga lumayan tinggi.
Kalau dia turunnya otot dan air,
Metabolisme badan tuh turun.
Jadi kalau makanan kita sama atau naik.
Beratnya naik lagi.
Nah, puasa tadi.
Lakukan puasa pada beberapa orang yang intermittent fasting.
Itu karena dia bilang.
Aduh, kalau misalnya saya nggak intermittent fasting.
Saya pengen ngemil.
Sedangkan kalau intermittent fasting itu
Ya dia jaga, nggak ngemil.
Tapi ada satu hal yang perlu diperhatikan.
Asupan proteinnya jangan sampai kurang.
Jadi kebutuhan proteinnya segini.
Pada waktu tidak puasanya.
Jadi semua diet boleh saja dikerjakan.
Karena kan belum tentu satu diet cocok buat orang lainnya.
Tapi mungkin kalau misalnya punya penyakit.
Ada kondisi kesehatan.
Ada gangguan penyakit ya.
Jangan memaksakan sesuatu diet.
Tolong konsultasi ke dokter spesialis gizi klinik.
Ini kan tadi dokter bilang.
Kalau misalnya gula itu yang harus diturunin.
Tapi karbohidrat tidak boleh.
Nggak boleh nggak dimakan juga.
Orang Indonesia ini senang banget yang namanya nasi putih.
Nah, kan nasi putih itu setahu saya.
Gulanya tinggi ya dok ya?
Ini untuk substitusi.
Indeks glikemiknya tinggi.
Gula nasi putih itu indeks glikemiknya tinggi.
Jadi dia penyerapannya lebih cepat.
Sering saya dapetin pasien.
Coba ditukar ke nasi merah.
Atau kalau enggak Havermut.
Atau kalau mau kentang sama kulitnya.
Aduh, susah banget sih dietnya kayak gitu.
Aku belum bisa pindah ke nasi merah.
Kan diet itu nggak boleh sampai sengsara, sedih, atau stres.
Ya udah kita ikutin.
Mau nasi putih?
Tapi kan ada porsinya.
Berapa banyak ya.
Mungkin 3 sendok, 4 sendok.
Biasa itu kita pertimbangkan.
Nah, supaya nasi putih itu penyerapannya pelan.
Tambahin sayur yang banyak.
Jadi makan nasi dicampurin sama sayur.
Supaya kan seratnya banyak tuh.
Jadi penyerapannya jadi pelan.
Jadi kan nggak berantem antara dokter dan pasien.
Dan pasiennya juga nggak ngerasa.
Aduh, susah banget sih dietnya.
Aku mesti nasi merah.
Mau start aja udah.
Habis itu mungkin kemudian pelan-pelan kombinasi dengan nasi merah.
Di nasi merah itu kan sumber seratnya ada.
Ada sumber vitamin, sumber mineral.
Untuk daya tahan tubuh kita juga.
Jadi ya tetap bisa cari jalan tengah.
Nggak bisa memaksakan suatu diet.
Tapi kayaknya nggak mungkin.
Ya sudah, cari jalan keluar.
Win-win solution.
Pasien happy, dokter tercapai targetnya.
Jadi sebenarnya bisa.
Berarti kalau misalnya diet itu nggak boleh terlalu stres ataupun bikin sedih gitu ya.
Jadi mungkin kalau misalnya teman-teman tadi banyak banget yang nanya.
Kalau misalnya makan nasi gimana.
Boleh, asal porsinya itu yang benar.
Dan pelan-pelan dicampur dengan nasi merah gitu ya dok ya?
Dan awal mungkin kalau enggak ya sayurnya mesti.
Jadi nggak bisa misalnya dok tanpa sayur.
Gak bisa itu.
Itu nggak ada nawar-tawaran.
Mesti ada sayur.
Nah, sayurnya mau seberapa dulu boleh.
Serat itu penting banget.
Apalagi di zaman sekarang.
Tahu kenapa sih sayur itu penting?
Karena serat itu akan menjaga dinding usus kita.
Jadi serat itu ada yang merupakan namanya prebiotik.
Yang merupakan makanan.
Buat kuman normal di usus kita.
Di mana kuman normal itu merupakan barrier kita untuk melawan penyakit juga yang dia masuk lewat usus.
Jadi kalau kita konsumsi juga serat.
Nah, serat itu ya membantu untuk si kuman-kuman di dalam usus itu tetap hidup.
Sehingga usus kita bagus.
Kalau ususnya bocel-bocel nanti kuman masuk malah jadi kena.
Kan orang pikir, oh jaganya di sini aja.
Ususnya nggak dijaga.
Di usus itu ada kuman bagus yang kita mesti jaga.
Perlu dikasih makan.
Perlu kita piara.
Nah ini dok, ada yang bertanya nih di kolom komen.
Dari @yuniarma66.
Diet sehat apa yang baik dilakukan pasca melahirkan dan saat ini masih menyusui ASI, dok?
Kalau masih menyusui.
Bayi itu penting banget loh.
Nutrisinya nggak boleh sampai nggak lengkap yang ibu makan.
Karena bayinya itu kalau misalnya bayinya kan tumbuh terus.
Kan nggak mungkin dia balik lagi ke umur sebulan.
Karena ibunya lupa makan ini.
Bayinya akan terus tumbuh dan kita perlu memaksimalkan.
Jadi diet itu Cek.
Belum tentu nggak makan.
Tetap makannya bergizi lengkap dan seimbang.
Nutrisi untuk ibu hamil kita sesuaikan dengan untuk nutrisi ibu hamil.
Jadi dia cukup.
Tapi nggak berlebihan gitu.
Kalorinya kita bakar dengan olahraga.
Jadi olahraganya nggak usah terlalu yang.
Jalan cepat sambil bawa bayi.
Itu anak anak sambil diajak main.
Itu kan latihan otot loh.
Dietnya bisa fun.
Jadi bukan tidak makan.
Karena ASI itu penting banget.
Jadi tetap ya harus latihan otot ya.
Ini tadi ada juga nih sebelum saya live itu.
Saya bikin kolom question untuk ditanya ke dokter.
Dari teman-teman follower saya di Instagram.
Nah, ini ada satu pertanyaan.
Ini ada yang bertanya.
Ini mengapa makan sedikit tapi sering disebut lebih sehat untuk badan?
Benar nggak sih itu, Dok?
Jadi kondisi gula darah kita kan jadi lebih stabil.
Karena dia kita makan sedikit-sedikit tapi sering.
Sehingga tidak ada misalnya.
Atau insulin naik terlalu tinggi.
Atau insulin naik terlalu rendah.
Apalagi pada kondisi seseorang yang menderita diabetes.
Itu nggak bagus banget.
Jadi pada penderita diabetes kondisi gula darah yang naik turun, naik turun, naik turun.
Itu akan membuat resiko organ-organ lebih rusak ya.
Tapi jadi sebenarnya kalau dietnya stabil.
Itu akan lebih menjaga gula darahnya tetap stabil.
Tapi bukan berarti mau diet yang tadi ya.
Ya boleh saja.
Ada teori lain lagi juga yang mengatakan gitu.
Dia akan membantu juga.
Arah insulinnya supaya.
Tidak kacau balau juga.
Ada yang seperti itu.
Tapi memang dikatakan di penelitian.
Masih tetap perlu dilakukan.
Penelitian lebih lanjut dengan sampel yang lebih besar.
Kalau suatu diet dilakukan.
Tapi tentu saja pemilihannya mesti yang bagus ya.
Karena kita mesti menjaga kesehatan kita.
Jadi kalau diet yang dikerjakan itu.
Hasilnya adalah lemaknya turun.
Badan kita resiko penyakitnya berkurang.
Tentu boleh dikerjakan.
Tapi tolong sebaiknya di bawah pengawasan dokter gizi.
Supaya kalau misalnya ada kendala.
Misalnya dia proteinnya udah lumayan tinggi.
Terus kita cek fungsi ginjalnya.
Loh kok fungsi ginjalnya mulai bermasalah ya?
Tentu dokter gizi akan mempertimbangkan.
Nggak bisa kerjain ini lebih lanjut.
Jadi mungkin proteinnya harus sesuai dengan kebutuhan.
Nah, kalorinya dibakar dengan olahraga.
Cuma mungkin penurunannya akan lebih pelan.
Tetap bisa dikerjakan.
Terutama pada orang yang mengerjakan diet tinggi protein.
Takut ginjalnya kuat atau enggak.
Paling enak sebenarnya.
Yang tinggi, Prof.
Bergizi lengkap dan seimbang tuh paling enak sih. Bener sih. Nah.
Tapi kan maksudnya banyak ya teman-teman.
Yang memang melakukan diet itu.
Tanpa di bawah pengawasan dokter.
Gitu ya dok ya. Ini kan sebenarnya agak beresiko gitu.
Dok, kalau misalnya tiba-tiba kayak tadi dokter bilang.
Kalau misalnya tiba-tiba pas dilihat.
Tiba-tiba yang kena masalah selanjutnya adalah ginjalnya.
Ini sebenarnya gimana sih, Dok?
Kalau misalnya dia tinggi protein.
Apa kayak keto gitu?
Apa memang berbahaya?
Apa memang setiap macam diet itu ada efek sampingnya gitu dok?
Mungkin saya share sedikit hasil data nutrigenomik saya ya.
Jadi dari data saya itu ternyata untuk lemak.
Untuk asupan lemak itu.
Pasien saya itu udah lebih dari 500.
Tadi berapa, hampir 1.000 ya.
Harus lemak jenuhnya rendah.
Lemak tidak jenuhnya lebih tinggi.
Sehingga kalau mau menjalankan diet keto,
Tolong di bawah pengawasan dokter.
Dan mungkin tidak terlalu lama.
Komposisinya adalah lemak bagus yang naik.
Lemak jeleknya yang rendah.
Biasanya itu bisa saja kita kerjakan untuk kasus-kasus misalnya epilepsi.
Karena dulu di Harvard itu tahun 70 dia bikin diet keto.
Untuk penanganan epilepsi.
Jadi bisa saja dikerjakan.
Tapi tidak dalam jangka waktu lama.
Dan sebaiknya di bawah pengawasan dokter.
Kalau misalnya dia mengalami masalah ya.
Kita mesti rubah.
Karena sebagian besar data saya.
Memang pasiennya nggak usah mengerjakan rendah lemak.
Dia sedikit lebih tinggi.
Lemak jenuhnya rendah.
Lemak tidak jenuhnya lebih tinggi.
Jadi lemak tidak jenuh itu ada di minyak zaitun.
Di ikan laut.
Itu juga lemak tidak jenuh.
Itu juga lemak tidak jenuh.
Tapi begitu kulit ayam.
Itu mengandung lemak jenuh.
Dan pada kondisi seperti itu.
Dia nggak boleh.
Jadi itunya mesti rendah.
Yang lebih tinggi mungkin dia lebih sering dengan ikan laut.
Itu akan bagus.
Canola, minyak zaitun itu ditambahkan untuk si dressing.
Atau tambahan salad.
Tapi tinggi protein juga nggak semuanya oke.
Sebagian besar nggak butuh tinggi protein.
Jadi makanya saya enak banget.
Karena saya tahu.
Kalau diet game,
Oh, dia dietnya paling cocok.
Diet tinggi protein.
Memungkinkan nggak dia untuk melakukan diet tinggi protein?
Dan protein saya naikin secara bertahap.
Sambil monitor tetap fungsi ginjalnya.
Sehingga jangan sampai dia emang harus tinggi protein.
Tapi ginjalnya jadi kena.
Jadi semuanya termonitor.
Nah, kalau dia kontrol rutin.
Akhirnya dia akan tahu.
Paling cocok itu misalnya aku.
Protein putih telur misalnya.
Putih telurnya segini.
Ayam ikannya segini.
Itu cocok tuh buat saya.
Karbohidratnya seberapa banyak?
Oh, ini resultnya paling bagus.
Jadi karena penurunannya adalah lemak.
Itu yang emang kita cari.
Karena maunya kan turun bonus sehat.
Jangan turun bonus sakit.
Ya, benar-benar ya, dok ya.
Karena lagi pandemi gini ya dok ya.
Jangan sampai kita cepat jatuh sakit gitu kan.
Gara-gara diet gitu.
Ini kalau kita lihat di sosial media. Salah diet maksudnya.
Salah diet maksudnya.
Karena diet kita butuh. Nah.
Tapi salah diet jangan.
Nah, ini dok.
Ini kalau misalnya kita lihat nih.
Khususnya di Instagram.
Ini banyak banget nih.
Beredar obat pelangsing.
Itu sebenarnya aman nggak sih, dok?
Bisa dilihat dari mana sih?
Aman apa enggaknya gitu.
Kalau di sosial media tulis.
Karena dokter pun.
Kalau memberikan obat pelangsing.
Dia melihat kondisi kesehatan orang tersebut.
Apakah memungkinkan untuk diberikan obat tersebut atau tidak.
Karena pilihan nomor satu tetap diet dan olahraga.
Kalau dia memang dibutuhkan.
Membutuhkan adanya obat.
Kita akan mempertimbangkan akan memberikan apa dulu.
Nah, kalau dia beli online,
Obat pelangsing itu diberikan suatu
Yang mungkin biasa dokter kasih.
Padahal kalau dokter itu kan.
Mau memperhatikan kondisi kesehatannya.
Nah, itu kan dia nggak tahu.
Dia boleh apa enggak?
Nah, itu bahaya banget.
Ya, jadi memang.
Sebaiknya kalau membutuhkan obat.
Tolong di bawah pengawasan dokter.
Cari deh dokter spesialis gizi klinik.
Sampai ke Papua juga ada.
Nggak ada alasan.
Misalnya, oh dokter spesialis gizi ini.
Kayaknya ada di Jakarta atau di Bandung.
Jadi kita udah.
Sehingga arah dietnya itu.
Akan lebih terarah dan benar.
Jangan sampai.
Salah diet gitu ya.
Karena bahaya ya, Dok, ya.
Dokter sendiri pernah nggak?
Pasien yang tadinya dia pernah.
Yang dia beli di sosial media gitu. Dan
Dia berasa gitu.
Ada efek sampingnya.
Pernah nggak, Dok, nanganin yang kayak gitu?
Kadang-kadang misalnya dia bilang.
Iya, habis itu aku deg-degan banget.
Saya bilang, udah deh.
Karena takutnya dia menambahkan sesuatu.
Sebenarnya orang tersebut tidak boleh.
Karena kadang-kadang ada beberapa obat yang
Kadang-kadang punya efek.
Untuk orang yang.
Karena kadang-kadang mereka.
Tidak ukur tensinya.
Jangan beli online.
Semuanya tolong di bawah pengawasan dokter.
Kalau tanpa obat.
Dengan diet yang balance.
Yang tadi ya.
Piring tadi ya.
Jangan sampai lupa.
Misalnya dia butuh sehari.
Sedangkan yang dia makan.
Lebih banyak sayur.
Nah, itu salah dietnya.
Itu nggak awet.
Penurunannya nggak bakalan awet.
Lebih baik dia turun.
Badan kita lebih sehat.
Oke.
Ini dok terakhir ya.
Ini kan lagi musim pandemi ya.
Seperti dokter tadi bilang.
Bisa kena penyakit.
Lebih cepat gitu kan ya.
Ini sebenarnya makanan apa sih?
Yang harus dihindari?
Apa yang harus dikonsumsi.
Agar imunitas kita tetap terjaga.
Tidak menggagalkan diet kita.
Ya, tentu saja.
dari segi karbohidrat
kita pilih yang keluar
kita pilih yang keluar
kita pilih yang keluar
dari segi karbohidrat
Kita pilih yang kompleks.
Kalau masih belum sanggup.
Ya udah nasi putih.
Tapi sayurnya dibanyakin.
Ntar berubah ke arah sesuatu yang lebih sehat.
Sehingga penyerapannya juga pelan.
Itu akan lebih sehat ya.
Membatasi si goreng-goreng.
Tapi bukan berarti.
Tubuh kita butuh lemak.
Sehingga lemak yang dibutuhkan adalah lemak bagus.
Apa yang caranya?
Jadi lebih ke arah tumis.
Nah, kita bisa menambahkan minyak bagus.
Misalnya minyak zaitun.
Minyak canola.
Kita tambahin sebagai.
Untuk teman sahabat kita.
Misalnya seperti itu.
Atau kita memilih.
Protein yang baik.
Misalnya ikan laut.
Tapi jangan digoreng.
Yang ada di ikan laut tersebut lebih terjaga.
Karena kita butuh omega 3.
Omega 3 itu juga antiinflamasi.
Itu akan membantu kita juga.
Jangan lupa sayur dan buah.
Itu nggak boleh di diskon.
Karena sering Aran Dayak.
Sayurnya lupa.
Penting banget.
Itu sumber vitamin dan mineral kita.
Atas waktunya sudah bergabung di live di CNN Indonesia.
Dapat ilmu baru. Jadi benar-benar itu yang piring.
Tadi itu udah saya.
Pengen saya kerjain habis ini. Gitu. Terima kasih ya dok ya sudah bergabung.
Sebisa mungkin lebih kecil.
Jadi gak banyak.
Jadi ingat juga.
Gak boleh piring yang gede-gede banget ya.
Piringnya yang biasa aja tapi kecil.
Gitu ya, Dok, ya.
Jangan piringnya gede, piringnya kecilan.
Supaya asupannya nggak berlebihan?
Terima kasih ya dok ya.
Infonya ini sangat membantu. Semoga bisa.
Juga ngebantu teman-teman yang udah.
Jaga kesehatan ya, Dok.
Nah, itu tadi ngobrol kita.
Bareng Dr. Cindy.
Mengenai solusi diet sehat.
Nah, ini teman-teman.
Kalau misalnya mau diet.
Sebisa mungkin harus di bawah.
Pengawasan dari dokter gizi.
Kalau enggak, takutnya.
Dietnya salah, gagal diet malah jadi sakit.
Apalagi di musim pandemi kayak gini.
Jangan sampai deh ya kita sakit.
Gitu, apalagi gara-gara gagal diet.
Nah, ini tadi ada satu.
Yang menarik banget buat.
Saya dari Dokter Cindy.
Yaitu adalah komposisi dari piring yang tadi dia bilang.
Untuk makan sendiri itu di piring itu.
Harus ada protein.
Tapi proteinnya dengan lemak yang baik.
Seperti dari ikan atau dari dada ayam.
Terus juga karbohidrat.
Nah, kalau karbohidrat.
Itu bisa substitusi dari nasi putih adalah nasi merah mungkin.
Dan harus ada sayur.

Dan juga harus kurangin.
dan juga harus kurangnya dua sdt
harus kurangin gula
Dari minuman berkemasan.
Dan sama satu lagi.
Teman-teman yang pengen diet.
Jangan lupa olahraga.
Karena kalau bisa.
Kata Dokter Cindy.
Kalau misalnya diet.
Nggak pakai olahraga.
Itu banyak banget.
Nanti teman-teman bisa.
Karena akan saya masukin IGTV.
Nanti akan ada live Instagram lagi.
Oleh CNN Indonesia.
Di jam 7 malam.
Bersama rekan saya.
Dan juga sejarawan Asep Kambali.
Mengenai jas merah.
Jangan sekali-sekali melupakan sejarah.
Saya Sarah Ariyanti.
Pamit undur diri.
Semoga kita akan bertemu di lain kesempatan.
Semoga live-nya juga berguna.
Untuk teman-teman yang memang lagi diet.